Anda kembali bersama CNN Indonesia Connected. 3 Mei diperingati sebagai Hari Kebebasan Pers Sedunia.
Dewan Pers menilai bahwa dunia pers Indonesia tengah menghadapi ujian terlebih dengan adanya dinamika politik pemilu 2019.
UNESCO menggelar seminar di Jakarta dengan mengusung tema Media for Democracy, Journalism and Election in Times of Disinformation pada Jumat siang.
Memperingati Hari Kebebasan Pers Sedunia, Dewan Pers menilai dunia pers Indonesia tengah menghadapi ujian terlebih dengan adanya dinamika politik pemilu 2019.
Penyebaran informasi secara bebas melalui media sosial dianggap memicu terjadinya konflik.
Oleh karena itu, Dewan Pers meminta agar masyarakat membedakan antara media sosial dengan media mainstream.
Media sosial hanyalah sebuah informasi tanpa didasari dengan prinsip kode etik jurnalistik yang berlaku di Indonesia.
Nah, tentu saja sosial media bukanlah produk pers.
Oleh karena itu, justru pers atau media arus utama atau mainstream media harus sekarang lebih memperkuat empowering themselves.
Memperkuat mereka dengan stick terhadap prinsip-prinsip jurnalisme, kode etik jurnalistik, menegakkan kode etik jurnalistik, dan ingat kepentingan publik.
Jadi kalau menurut Undang-Undang 40 tahun 1999, Undang-Undang Pers, peran pers nasional pertama harus menjunjung nilai-nilai demokrasi.
Mengawal HAM, mengawal supremasi hukum.
Di sisi lain menjadi pihak yang mengkoreksi, mengkritisi kebijakan pemerintah.
Tetapi juga sekaligus harus mengawal kebinekaan.
Apalagi Indonesia yang terdiri dari masyarakat yang heterogen, multi ethnicity, banyak potensi konflik yang harus dijaga.
Nah, di sini peran pers harus menjaga persatuan dan merekatkan kebinekaan.
Sementara itu, Duta Besar Negara Inggris untuk Indonesia, Moazzam Malik, menilai Indonesia sebagai negara demokrasi terbesar ketiga di dunia.
Telah berhasil menjaga kebebasan pers.
Pers Indonesia dinilai berpotensi sebagai sumber inspirasi bagi insan pers dunia.
Indonesia sebagai negara demokrasi terbesar ketiga di dunia, saya kira lumayan berhasil untuk menjaga kebebasan pers.
Tetapi saya kira juga ada potensi untuk menjadi sumber inspirasi untuk pers-pers seluruh dunia.
Nah.
Ada banyak tantangan yang dihadapi di Indonesia, tetapi Indonesia dalam hal ini tidak sendiri.
Isu hoax, isu tekanan atas pers ini dihadapi oleh kita semua seluruh dunia.
diharapkan dalam perayaan world press freedom day dua ribu sembilan belas
2019, kebebasan pers dapat dijaga seutuhnya sebagai upaya memberikan informasi yang aktual kepada masyarakat Indonesia.
Rizky Tiar Yahya, Jakarta.
Untuk membahasnya lebih lanjut, sudah terhubung bersama kami Ketua Umum Aliansi Jurnalis Independen Indonesia,
Abdul Manan melalui sambungan telepon.
Selamat malam Bang Manan dan selamat Hari Kebebasan Pers Sedunia.
Ya, selamat malam. Selamat merayakan Hari Kebebasan Pers Dunia. Bang Manan.
Bang Manan, ini kalau kita lihat kemarin Reporters Without Borders.
Pertengahan April lalu mengeluarkan laporan tahunan dan indeks kebebasan pers di dunia.
Dan Indonesia secara mengejutkan tetap berada di peringkat ke-100.
Ini artinya stagnankah atau tidak ada kemajuan sama sekali dibandingkan tahun 2018 lalu?
Bagaimana dengan pendapat Anda?
Ya, menurut saya peringkat di RSF itu menunjukkan bahwa kita itu belum ada kemajuan berarti dalam soal kebebasan pers.
Walaupun kita memang bisa melihat dari.
Sudut pandang yang berbeda misalnya.
Dengan peringkat 124 itu kita sebenarnya.
Masih cukup baik di Asia Tenggara ya.
Karena negara-negara lain berada di belakang Indonesia.
Tapi kita masih di belakang Timor Leste.
Dan yang agak.
Tidak terlalu mengejutkan juga misalnya bahwa tahun ini Malaysia yang tahun sebelumnya berada di belakang kita.
Sekarang Malaysia udah indeksnya lebih baik dari Indonesia.
Saya kira karena ini hasil pemilu Mei tahun lalu ya.
Kalau Barisan Nasional kalah yang digantikan oleh Pakatan Harapan kan memang ada sejumlah perubahan kebijakan di Malaysia.
Ya, menurut saya ini.
Ini koreksi juga buat.
Kita di Indonesia bahwa.
Berarti dalam kurun waktu 3 tahun ini.
Belum ada perkembangan yang signifikan terhadap kebebasan pers kita.
Dan menurut saya sih kalau bila.
Kalau kita menggunakan acuan Reporter Without Borders.
Salah satu faktor yang cukup dominan.
Yang menyebabkan indeks sebuah negara.
Itu merosot atau naik.
Itu salah satunya adalah soal iklim hukum ya.
Iklim hukum itu maksudnya apakah negara itu memiliki regulasi yang misalnya mendukung kebebasan pers atau sebaliknya.
Kalau kita lihat Indonesia di tahun dalam kurun waktu setahun ini.
2-3 tahun ini.
Kita ini belum nyaris belum ada perubahan kebijakan yang cukup signifikan.
Yang mendukung kemerdekaan pers.
Salah satunya kan KUHP ya.
KUHP selama ini dianggap.
Mengancam kemerdekaan pers karena menyediakan pasal pidana.
Terutama kasus defamation, pencemaran nama baik yang di 310 dan 311 itu.
Dan pasal itu tidak ada perubahan walaupun pemerintah dan DPR membahas revisi tahun lalu.
Ya, nggak ada kebijakan baru yang dihasilkan sehingga.
Indeks kita stagnan.
Dalam waktu 3 tahun.
Jadi concern kita semua.
Nah, Bang Manan ini berbicara juga seputar hukum ataupun kebijakan untuk mendukung kebebasan pers begitu ya.
Tapi masih ada banyak kasus kekerasan yang dialami jurnalis Indonesia.
Apa dampaknya di mata pers internasional menurut Anda?
Kekerasan terhadap jurnalis itu kan juga salah satu.
Banyak kasus kekerasan terhadap wartawan itu di RSF.
Itu masuk dalam iklim politik ya.
Dengan peringkat itu, saya kira salah satunya juga disumbang oleh.
Kasus kekerasan yang masih cukup banyak dialami wartawan Indonesia.
Kalau pendataan haji kan tahun 2018 itu kan ada 64.
Ya, memang ada kenaikan dibanding tahun sebelumnya.
Yang ada 60 kasus.
Kenapa kasus kekerasan itu
Signifikan untuk.
Membuat indeks sebuah negara naik atau turun.
Karena di dalam.
Kebebasan pers itu.
Tidak akan mungkin bisa dicapai kalau wartawan berada dalam ketakutan.
Wartawan tidak sejahtera.
Dan wartawan tidak profesional.
Jadi kalau misalnya.
Banyak mengalami kasus kekerasan.
Otomatis itu mempengaruhi kemampuannya untuk.
Menjalankan fungsinya sebagai.
Menjalankan fungsi sebagai.
Memberi pendidikan kepada publik.
Jadi dampaknya itu adalah.
Itu mengganggu wartawan menjalankan fungsi jurnalismenya.
Wartawan menjalankan fungsi jurnalismenya itu.
Yang paling dirugikan adalah.
Kalau wartawan hidup dalam ketakutan karena banyak kasus kekerasan.
Dan wartawan misalnya tidak sejahtera.
Bagaimana kita mengharapkan ada.
Berita-berita yang berkualitas.
Berita-berita yang misalnya ini apa.
Sudah pasti tidak mungkin.
Dan itulah dampak yang paling nyata kalau.
Kebebasan pers kita itu turun.
Untuk menjalankan fungsinya melayani kepentingan.
Ya, selain tantangan yang harus dihadapi oleh jurnalis Indonesia.
Ini ada juga kritik tentang pembatasan liputan jurnalis asing di Indonesia.
Misalnya sulitnya jurnalis asing ke wilayah tertentu.
Saya kira kalau di Indonesia ini.
Yang liputan jurnalis asing yang masih sangat dibatasi.
Ya, ini juga jadi salah satu concern.
Dan kita sudah lama menyampaikan kritik kepada pemerintah.
Untuk lebih membuka akses kepada Papua.
Kan Presiden Jokowi kan pernah berjanji untuk membuka akses.
Lebih luas pada wartawan asing tahun 2015 atau 2017.
Tapi dalam kenyataan.
Izin liputan yang diberikan.
Tapi jumlahnya sangat sedikit dan.
Dan cukup sulit.
Pemerintah perlulah.
Tidak terlalu protektif terhadap Papua.
Terutama dalam akses informasi.
Menurut saya dalam jangka panjang.
Ketertutupan Papua dari jurnalis asing.
Itu tidak baik bagi.
Media itu kan.
Kalau kita misalnya.
Akses di Papua sangat terbatas.
Orang di luar Papua tidak tahu apa yang sebenarnya terjadi di Papua ini.
Benarkah misalnya pemerintah berjalan dengan benar?
Misalnya tidak melakukan pelanggaran HAM.
Seperti yang banyak dituduhkan oleh komunitas internasional.
Itu tidak akan bisa dibahas.
Dengan baik kalau.
Dan saya kira itu.
Karena sangat diproteksi.
Akhirnya yang lebih mudah berkembang itu adalah.
Prasangka-prasangka yang belum.
Atau rumor yang mungkin belum tentu benar.
Mungkin saja itu benar. Gitu.
Karena karakter ketertutupan itulah yang membuat.
Rumor jadi lebih bisa dipercaya.
Walaupun kadang-kadang mungkin.
Rumor itu jauh dari kebenaran.
Kebutuhan untuk membuka akses itu saya kira.
Bagian dari kontrol sosial juga bagi pemerintah Jakarta.
Supaya bekerja lebih baik di Papua.
Terima kasih banyak.
Abdul Manan atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected.
Selamat Hari Kebebasan Pers Sedunia.
Lalu seperti apa
selamat hari kebebasan persedunia
Di Hari Kebebasan Pers Sedunia ini.
Mari kita lihat dari akun yang pertama.
@suryatma_23 yang mencuit.
Selamat Hari Kebebasan Pers Sedunia.
Bebas bukan berarti tanpa batas.
Mari jadilah agen pers yang bebas dan cerdas.
Kemudian dari @kominfojateng mencuit.
Stop penyebaran berita hoax dan lindungi para jurnalis.
Selamat Hari Kebebasan Pers Internasional 2019.
Lalu ada juga.
@rakasatriaindra yang mencuit.
Selamat Hari Kebebasan Pers Dunia.
Stop kekerasan terhadap jurnalis.
Dan yang terakhir,
Ada @rahmadinabella yang mencuit.
Selamat Hari Kebebasan Pers Internasional.
Semoga kebebasan perasaanku yang ingin memilikimu.
Bisa disegerakan terwujud.
Wah, ada yang baper ya.